Anak buah kapal serta kapten kapal kini berada di tempat penampungan Markas Komando Pangkalan TNI AL Ranai, Natuna, Kepulauan Riau untuk proses hukum selanjutnya Minggu sore.
Komandan Lanal Ranai Natuna mengatakan dari 48 ABK kapal, 14 orang di antaranya merupakan ABK kapal Vietnam hasil pelimpahan kasus dari tangkapan KRI John Lee 358 pada 2 Oktober 2020.
Sedangkan sisanya hasil tangkapan KRI yang menggelar operasi di Laut Natuna Utara, Guspurla Koarmabar 1 dari bulan April hingga awal Oktober 2020.
Sampai saat ini total ABK kapal Vietnam yang berada di sini ada 48 orang, termasuk di dalamnya ada 7 tekong.
Itu yang baru atau yang sudah lama?
Kalau yang baru tadi masuk 14 orang dengan 2 tekong. Jadi total semuanya 48 orang, 48 orang dengan 7 tekong.
Petugas juga mengamankan 9 kapal ikan asing Vietnam, dua di antaranya baru ditangkap KRI John Lee 358.
Kapal beserta ABK itu ditangkap TNI Angkatan Laut lantaran menangkap ikan secara ilegal di Laut Natuna Utara, Kepulauan Riau.
Wilayah perairan zona eksklusif ekonomi ZEE Indonesia.
Dan dari hasil pemeriksaan juga ditemukan dugaan pelanggaran kapal tersebut melaksanakan pengoperasian kapal ikan asing di zona ekonomi eksklusif Indonesia tanpa memiliki izin.
Lanal Ranai TNI Angkatan Laut menegaskan akan terus menjaga dan mengamankan Laut Natuna Utara.
Di wilayah tersebut kapal ikan asing sering melakukan pencurian ikan. Arpan.